Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di gerbang tol Cikampek Utama.
Kita sapa Arman Helmi. Selamat siang, Arman Helmi.
Bagaimana saat ini situasinya?
Tadi juga beberapa pengendara mengeluhkan masih ada kemacetan begitu sampai 3-4 jam. Bagaimana laporan Anda di lapangan? Ya, baik, selamat sore Ratu Nabila. Saya mungkin agak
Gerbang tol Cikampek Utama seperti itu, dan kondisi kepadatan lalu lintas ini sudah mulai terlihat begitu.
Ratu Nabila, sejak dari kilometer 29 di Cikarang Utama seperti itu sampai dengan memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Untuk mengantisipasi terjadinya kepadatan ini memang pihak Jasa Marga sudah mempersiapkan atau menyiapkan sejumlah strategi, di antaranya.
Dengan merubah kontraflow seperti itu, di mana semulanya kontraflow itu berlaku pada kilometer 29 hingga kilometer 61.
Kali ini atau pada pukul 13.
Tadi siang diperpanjang dari kilometer 35 sampai dengan kilometer 69 dan kapasitas kontraflow juga ditambah dua lajur.
Diawali dari kilometer 60 hingga kilometer 69 itu terintegrasi dengan jalur one way dan dilakukan hingga titik awal diberlakukannya kontraflow di kilometer 36.
Hal ini dilakukan oleh karena jalur dari arah sebaliknya atau arah ke Jakarta itu relatif lebih lengang.
Sehingga penambahan lajur ini diharapkan dapat mencarikan tol Jakarta Cikampek.
Arah Jakarta, terutama jelang rest area kilometer 33, kilometer 39, kilometer 50, dan juga kilometer 57.
Tadi perjalanan kami dari Cikarang menuju ke gerbang tol Cikampek Utama, memang saya memantau beberapa rest area seperti yang sudah saya sebutkan tadi.
Rest area di kilometer 33, 39, 50, dan 57 memang sangat padat seperti itu.
Banyak kendaraan juga yang terpaksa parkir di bahu jalan sehingga hal ini juga turut memberikan sumbangan terjadinya kemacetan di tol Jakarta Cikampek seperti itu.
Kemarin pihak Jasa Marga sudah bertemu dengan kami dan menyampaikan himbauan dan memperingatkan lagi-lagi dan berulang kali kepada para pengguna jalan tol.
Dan kepada masyarakat yang ingin mudik ke kampung halaman agar supaya memanfaatkan waktu seefisien mungkin di jalan tol dan tidak parkir kendaraan di bahu jalan seperti itu.
Para pengendara juga diminta tetap tertib dan teratur dalam mengendarakan kendaraan, dan yang perlu di-highlight adalah pada saat memasuki tempat istirahat.
Dan tempat pelayanan serta rest area yang tersebar di sepanjang tol Trans Jawa agar
Supaya tetap mematuhi peraturan ataupun juga rambu rambu yang ada di sana.
Karena pihak Jasa Marga juga sudah memasang sistem baru di sana, jadi para pengendara bisa melihat kapasitas ataupun juga space parkir.
Apabila memang tertulis di sana space parkir penuh, maka pihak Jasa Marga akan memberlakukan buka tutup rest area seperti itu.
Namun apabila masih tersedia space parkir, diharapkan para pengguna jalan ataupun juga para pengendara.
Memanfaatkan waktu seefisien mungkin, jangan juga terlalu lama berada di rest area.
Karena mengingat kepentingan.
Atau pengguna jalan tol lain yang akan beristirahat.
Ataupun juga mengisi bahan bakar ataupun juga makan di rest area yang sudah tersedia.
Jadi sekali lagi himbauan-himbauan ini juga tetap diperhatikan begitu, terutama kondisi para pengendara.
Agar supaya tetap sehat dan fit.
Kemudian juga jangan lupa membawa bekal ataupun juga persediaan makanan apabila nanti pada saat Anda ingin singgah ke rest area.
Rest area yang ingin Anda singgahi tersebut ternyata penuh.
Ini bisa dimanfaatkan bekal-bekal tersebut.
Dan jangan lupa juga sekali lagi yang paling penting dan turut menyumbangkan kemacetan di gerbang
Tol adalah apabila saldo uang elektronik atau e-tol itu ternyata habis.
Jadi sebelum melakukan perjalanan maka isilah atau top up lah kartu e-tol Anda.
Agar supaya tidak menghambat perjalanan Anda pada saat melakukan mudik ke kampung halaman.
Kita kembali ke Ratu Nabila di studio.
Baik, jadi di Tol Cikampek ini sudah mulai padat begitu ya.
Semakin siang dan semakin malam nanti.
Terima kasih atas laporan Anda, Arman Helmi dari Purwakarta, Jawa Barat.